Dan satu lagi ya, yang.
Yang perlu gue kasih tau sama lo.
Gue tuh udah punya pacar.
Bule karbitan itu yang jadi idaman kamu.
Dengerin gue ya.
Kalau memang dia I love you-an sama lu.
Dia pasti udah ngelamar kamu.
Tapi apa buktinya?
Iya, asal lo tahu ya.
Udah ngelamar gue.
Ntar lagi gue udah mau nikah sama dia.

Aman. Ya, lu lama banget lagi. Lu kenapa sih kayak perwana aja?
Gue kagak mau tahu ya.
Pokoknya lu harus kawinin gue secepatnya.
Karena kalau kagak,
Bukannya dia udah tahu kalau kita itu pacaran?
Kita emang pacaran.
Tapi dia begah ngeliatin kita pacaran mulu.
Pengennya kita tuh kawin.
Lagian elu ya.
Nanti nih 10 tahun lagi.
Badan gue udah berubah, gak kayak gini lagi.
Nggak cakep lagi.
Katanya lu pengen punya anak empat dari gue.
Sampai sekarang gue gak dikawin-kawinin nih.
Udah deh, pokoknya gue tunggu lamaran lu ya. Waduh, nah tuh si Jawir tuh. Ini bukan cerita cinta satu Anak empat. Udah, Mike, mending.
Lu nikahin aja itu.
Lu ketimbang keburuan.
Si Lukman mau.
Kenapa lu masih entar-entaran aja yang ngelamar si Pian?
Gue itu belum disunat.
Lu belum disunat, Mike.
Hari gini lu masih belum disunat.
Kurang kencang teriak lo.
Sekalian aja dari atas Monas.
Kagak usah diciumin.
Kalau gue itu disunat, takut.
Semua yang berbau pisau itu.
Semua itu buat gue takut.
Kagak butuh waktu lama-lama.
Paling juga cuma 2 detik.
Aduh.
lo ajak sunat dua kali
gue gak mau deh
Lu nggak.
Kalau gue nggak disunat, bisa-bisa gue diputusin sama si Vian.
Dari sisi lain, kalau gue disunat, mantrinya salah.

bapak gue mau fian
main sih beang
Berisik banget dah.
Lu kenapa nolak si Lukman? Hah?
Lukman tuh hidupnya udah mapan.
Orang Pirang kagak suka sama si Jawir.
Pian tuh udah punya pacar, Be.
Kan Babe tahu.
Kawin-kawin. Bodoh. Ya, bodoh kalau dibilangin lu.
Udah sabar aja, ntar juga si Mike dateng, ngelamar Pian, bawa roti buaye.
Kesabaran banget jadi orang, heran deh ah.
Woi, Jawir, lu ngapain kemari, ha?
Vian, cuman kamu yang jadi I love you abangmu ini.
Bener nih, kagak mau pergi.
Pan gue belum main di dalam rumah.
kalau lo kagak mau pergi
Ribet banget gue ngurusin lo ya.
Ku teriak.
Aduh, ini si Mike mana sih?
Man, masuk.
Masuk, masuk, masuk.
B, ini ada mbek buat Babe.
Ora, Be. Buat Babe dan Pian.
Kagak ada yang repot.
Dia nih. Coba kau katakan padaku dia itu.
Ini buat kamu.
Saya ini datang untuk melamar si Via.
Dan kalau Pak Mansur izinin saya ingin menikahi dia.
Dia itu cintanya sama gue, bukan sama lu.
Si Pian sukanya sama si Mike.
Ya, gue sih terserah anak gue.
Ya gue terima aja lah si Mike.
Ah, gua kagak ngerti dah.
Mending lu sekarang pulang aja deh.
Oke lah kalau begitu.
Rumahmu bukan di sini.
Kambing mau dibawa ke mana? Kan udah dikasih gua. Kagak jadi. Kagak bisa. Borok sikutan lu.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.